Ya, intinya adalah konsumen harus dituntut lebih berhati-hati lagi, ekstra hati-hati saat belanja daging di pasar.
Jangan sampai memilih daging, kenapa? Karena itu tadi ya, ada banyak modus-modus yang tidak ramah ya bagi para pembeli.
Nah, kita harus dengan jeli memperhatikan bagaimana ciri-ciri daging sapi ataupun juga daging-daging oplosan.
Nah, kami ajak Anda untuk melihat lebih dekat bagaimana perbedaan daging celeng dan daging sapi dari ciri fisiknya. Anda bisa melihat itu semua.
Ini dia. Jadi yang paling pertama Anda bisa lihat adalah warnanya dulu.
Daging celeng cenderung berwarna merah pucat keputihan, sementara untuk daging sapi warnanya merah cerah.
Baunya juga bisa Anda cium, deteksi bau daging celeng lebih amis. Sementara kalau daging sapi memiliki bau yang sangat khas ya, khas daging sapi.
Serat daging celeng juga lebih halus jika dibandingkan dengan serat daging sapi.
Jadi itu dia ya, di awal-awal Anda harus cek dulu lebih.
Rinci lagi, lebih detail lagi, karena siapa yang tahu bahwa peredaran ini sudah sampai ke Jakarta bahkan atau ke daerah-daerah tempat Anda tinggal.
Dan intinya adalah kalau misalnya ada pedagang daging yang menawarkan harga lebih rendah dari harga normal.
Nah, jangan dulu senang, jangan dulu suka, dicek dulu apakah itu memang daging sapi asli atau daging sapi oplosan.